Inilah detik-detik saat petugas dari Satgas Pos Terpadu Sumedang.
Mencegat sepasang lansia.
Yang kedapatan tengah berjalan kaki di pinggir tol kawasan Karapyak.
Sumedang Utara, Jawa Barat, Selasa sore.
Belakangan diketahui pasangan lansia ini.
Tersesat masuk ke tol saat akan kembali ke rumah.
Usai menjenguk anak cucunya di Jatihurip yang tak jauh dari pintu tol.
Kedua lansia ini langsung diantarkan oleh petugas.
Pulang ke rumahnya di Kecamatan Rancakalong.
Tadi beliau itu masuk ke arah gerbang tol.
Yang kebetulan gerbang tol kan diperuntukkan hanya untuk
Roda 4 dan roda 6 dan sebagainya.
Kedua orang tua tersebut untuk diarahkan pulang ke rumahnya.
Bagian teko maning. Remote wake si gajah.
Ini merupakan rekaman video saat sejumlah warga di wilayah Karundang Lor,
Kecamatan Cipocok Jaya, Kota Serang, Banten.
Menghitung uang milik seorang pria bernama Saneli.
Saneli adalah seorang kakek yang hidup sebatang kara di Karundanglor.
Ia kini tengah sakit dan meminta pertolongan ke salah satu saudaranya.
Untuk menghitung uang yang ia simpan di kolong ranjang.
Tak disangka, uang yang tersimpan ternyata sangat banyak.
Uang-uang itu tergulung dengan
kemudian dihitung ke rumahnya
Dimasukkan ke dalam karung dan sebagian dalam plastik-plastik besar.
Uang ini terdiri dari pecahan 10.000 hingga 100.000 dengan cetakan lama.
Butuh waktu sehari semalam untuk menghitung seluruh uang dengan bantuan sejumlah orang.
Setelah dihitung, total uang yang dimiliki kakek Saneli mencapai 104 juta rupiah.
Sementara ada sekitar 10 juta rupiah dalam kondisi rusak.
Mang Nelly, duitnya di mana?
Ngasih tahu terusnya, tuh duitnya di kolong, di ember.
Itu semalam nanyanya.
Akhirnya diambil, ditaruh di depan sini.
Itu udah banyak kecoanya, duitnya udah busuk.
Namanya udah ada 10 tahun lebih.
Menurut keponakan, uang itu dikumpulkan oleh Saneli selama puluhan tahun bekerja sebagai peternak bebek.
Karena tak memiliki anak dan istri, uang itu pun sebagian besar disimpan di bawah kolong tempat tidur.
Rencananya uang tersebut akan ditukarkan ke bank dan digunakan untuk pengobatan kakek Saneli.
Serta memperbaiki ruang kamarnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.